Anggota Tim 8 sekaligus juru bicara Anies Baswedan, Sudirman Said mengatakan hingga saat ini anggota Koalisi Perubahan untuk Persatuan masih solid.
Pertemuan petinggi parpol koalisi dengan pihak parpol di luar koalisi disebut sebagai hal yang wajar dan biasa.
Namun ia tak membantah jika ada pihak luar yang menginginkan adanya keretakan di tubuh koalisi perubahan.
Bulan Februari tanggal 14 ketika kita tanda tangan koalisi, apa namanya, piagam koalisi sudah firm dan.
Dan memang yang orang kepengen kan kelihatannya kita ini seperti retak-retakan.
Tapi alhamdulillah bahkan semakin kita berinteraksi dengan pihak lain, semakin banyak tekanan, semakin banyak godaan itu membuktikan selama ini kita makin solid.
Dan kan katanya, kata orang beragama itu, jangan kau merasa beriman sebelum digoda kan.
Jadi alhamdulillah dengan segala macam godaan.
Iman untuk berkoalisi cukup kuat lah gitu.